Jadi bagaimana apa yang kira-kira bisa saya memberikan keterangan.
Tanggapan terhadap tanggapan jaksa tadi.
Ditolak gitu, Pak. Nah, begini, pertama yang saya sampaikan bahwa saya sangat kecewa dengan ternyata.
Jaksa penuntut umum yang ini.
Mutu pengetahuan terhadap undang-undangnya.
Itu adalah sangat-sangat kurang.
Bagaimana dia ngambil satu contoh putusan-putusan di pengadilan lain.
Terhadap perkara kasus ini.
Adalah sebagai suatu alasan hukum terhadap untuk melakukan tuntutan sama dengan saya.
Indonesia itu adalah hukum kontinental, bukan Anglo-Saxon.
Kalau Amerika iya.
Putusan di pengadilan lain pun itu akan dianggap sebagai suatu alas hukum kepada putusan selanjutnya.
Kita tidak berlaku hukum inquisition.
Berarti mereka ini, jaksa-jaksa ini kurang pengetahuan umumnya.
Dia tidak mengerti Indonesia itu menganut hukum apa.
Kedua, yang saya perlu sampaikan di sini.
Dia mengatakan menurut Pak Andi Hamzah.
Beliau itu adalah mantan jaksa, sekarang sebagai seorang ahli.
Katanya kalau orang ditanya.
Apakah sudah jelas atau tidak jelas.
Berarti dakwaannya itu tidak ada kesalahan.
Itu adalah suatu kesimpulan yang berarti.
Kalau saya bilang itu orang yang kira-kira.
Mungkin ya perlu sekolah lagi.
Pendapatnya seorang mantan jaksa itu bukan hukum.
Itu bukan hukum.
Pendapat itu boleh aja.
Siapa pun boleh pendapat.
Kalau sekarang dia bacakan dakwaan.
Saya bilang tidak mengerti.
Berarti kan saya buta bahasa Indonesia.
Ya pasti saya akan bilang saya mengerti.
Tetapi isi dakwaan itulah adalah hak kita untuk melakukan atau menyampaikan keberatan.
Nah, di situlah yang kita melihat sesuatu pelanggaran.
Atau ketidaktahuan hukum yang dilakukan oleh jaksa penuntut umum.
Di mana juga jaksa dalam hal ini dia menyatakan, seperti dicontohkan.
Dia mengatakan bahwa.
Saya tidak menyinggung masalah soal kode etik.
Saya dalam hal ini tidak mengatakan melanggar kode etik.
Tetapi advokat tidak dapat dituntut.
Baik secara pidana maupun perdata di dalam maupun di luar pengadilan.
Selama dia itu menjalankan tugas kliennya.
Sesuai dengan kode etik.
Baca dong bahasa Indonesia yang baik.
Kalau tidak mengerti bahasa Indonesia, sekolah dari SD lagi.
Jadi jangan mengatakan demikian.
Jadi saya tidak mengatakan masalah kode etik.
Tetapi Undang-Undang Advokat pasal 16 sama putusan MK udah sangat jelas.
Menyatakan bahwa saya itu tidak bisa dituntut.
Kalau dulu-dulunya ada dituntut.
Dan sudah dihukum.
Kalau dulu orang tua dia itu maling,
Apa dia sekarang juga maling?
Indonesia menganut nggak hukum LUCC?
Yang itu yang perlu kita tahu.
Cobalah tanyalah sama semua orang yang pemuka yang mengerti hukum lah inilah.
Seperti pengacara-pengacara senior semua.
Nggak ada itu.
Jadi kalau selalu KPK itu selalu bilang.
Dulu ini sudah pernah dihukum.
Nah, kalau gitu dulu orang tua dia maling.
Dia sekarang berarti saya tetap menganggap dia juga maling dong.
Ya itu udah nggak benar.
Terus mengatakan bahwa saya malu-malu memberikan.
Sebetulnya saya bukan memalu.
Eksepsi saya itu baru saya berikan kepada jaksa.
Ketika selesai saya membacakan.
Tapi karena pertimbangan.
Udahlah, daripada nanti merasa kita pilih kasih.
Selain kita memberikan eksepsi saya kepada semua majelis hakim.
Udah, jaksa dikasih.
Kok saya dikatakan saya malu-malu?
Nah, dalam hal ini.
Mengatakan bahasa yang tidak sopan dan sebagai sopan.
Terhadap orang terpelajar.
Saya akan bahasanya dengan orang terpelajar.
Tapi terhadap maling.
Saya akan bicara dengan bahasa Mali.
Terhadap orang bodoh.
Saya akan bicara dengan orang hukum.
Bahasa orang bodoh.
Yaitu caranya saya bekerja atau saya bergaul.
Jadi mereka merasa kalau tidak dihormati.
Mereka juga tidak menghormatin saya.
Saya minta berobat.
Tadi saya tanya.
saya tahanan pengadilan
Saya tahanan pengadilan.
Ditulis tahanan KPK.
Mereka itu sengaja melecehkan hak asasi manusia.
Undang-undang Pokok Kehakiman sudah menyatakan.
Bahwa seseorang itu tidak dapat dianggap bersalah.
Sebelum dia jatuh industri.
Yang berupa hukuman tetap.
Saya harus dianggap orangnya.
Kalau saya tidak bersalah.
Apakah pantas saya diperlakukan seperti ini?
Pikir dong dengan cara begini. Ya.
Saya tidak mengatakan itu.
Kalau sekarang suatu putusan.
Yang dahulu itu dianggap sebagai alas hukum.
Apakah itu benar?
Menurut di Indonesia.
Apakah Indonesia menganut sistem annuity?
Yang sekolah hukum siapa?
Kalian mungkin masih ada yang sekolah hukum.
Kita berdasarkan hukum positif.
Apa yang tertera dalam pada undang-undang, titik.
Kalau nggak mengerti,
Lagi. Gitu ya.
apa itu benar
bukan anda mengatakan
Pak Fredrich terkait dengan keberatan dakwaan mengenakan.
Kalau misalkan diputuskan hanya dimasukkan ke dalam Oh ya.
Itu kan tidak termasuk dalam dakwaan.
Saya kan bukan orang kemarin sore.
Saya kan aku.
Jadi mengerti begitu.
Ada masalah soal.
Yang di mana kalian juga mungkin.
Pernah tanya saya.
Apakah saya dipecat sebagai
Nanti saya serahkan semua sama.
Saya punya pengacara Pak Haryadi.
Yang mewakilin saya untuk membicarakan kode etik.
Yang saya hanya bicarakan secara singkat.
Ketika saya ditahan.
Saya tidak bisa menghadiri panggilan.
Adanya sidang kode etik.
Dan itu adalah kasus orang lain.
Nggak ada kasusan dengan Pak Seno.
Tahu-tahu karena saya tidak hadir.
Tetapi itu adalah.

Sekarang kita sudah mengajukan banding resmi.
Bisa tahu.
Jadi tidak ada punya kekuatan hukum.
Ini adalah permainan daripada KPK.
Saya diduga keras.
Orang dari Peradi.
Oknum dari Peradi.
Ya sebut dia biarpun orang sejawat dengan saya.
Seenaknya langsung mutus.
Dengan kasus lain yang tanpa kehadiran saya.
Melanggar juga sendiri kode etik.
Kok manggil wartawan?
Saya duga keras.
Ini ada permainan.
Permainannya KPK ini terhadap oknum-oknum dari advokat.
Saya udah minta dari BPN Peradi untuk menyelidikin.
Dan silakan selanjutnya dengan.
Rekan saya Haryadi akan menjelaskan.
Ya, terima kasih semuanya.